Akhir April 2016, Garuda Indonesia akan menambah 6 penerbangan ke Arab Saudi.
Tiga penerbangan dari Solo ke Jeddah dan juga tiga penerbangan dari Cengkareng menuju Madinah.
Umat muslim yang akan menjalankan ibadah umroh bisa langsung menuju Madinah.
Mulai akhir April, Garuda Indonesia akan membuka jalur penerbangan baru dari Cengkareng menuju Madinah.
Garuda juga membuka penerbangan Solo Jeddah untuk melayani penumpang dari Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Penambahan jadwal penerbangan ini dilakukan di tengah peningkatan jumlah jemaah umroh asal Indonesia.
Direktur Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh pernah mengungkapkan.
Sebanyak 500 ribu orang Indonesia menunaikan ibadah umroh pada 2014.
Jumlah ini melonjak pada 2015 dan hingga Juni jumlah jemaah umroh sudah mencapai 600 ribu orang. Kita juga lagi akomodir untuk penambahan Jakarta Madinah, terutama untuk permintaan umroh menjelang nanti ke
Di awal bulan April nih. Khusus umroh, Pak, ada treatment khusus, Pak, dari Garuda, Pak? Yang pasti kita membuka destinasi baru ke Madinah.
Jadi saya kira Jakarta Medina akan menjadi opsi sehingga orang bisa punya pilihan.
Mau masuk lewat Madinah maupun masuk lewat Jeddah.
Dan itu saya kira bisa mendorong pertumbuhan juga yang lebih baik.